Dia kan udah diputusin sama Rara.
Davin emang harus gue kasih pelajaran biar dia gak terus terusan gangguin Rara.
Lu mau ke mana, Di?
Eh, ngomong-ngomong viewernya sekarang udah berapa ya?
Yang pasti nambah banyak, Tante.
Kalau nggak salah tadi siang aku cek itu udah hampir 3 juta.
Udah, ibu mau ngecek.
Nyokap lo aja seneng itu langsung bangga.
Tante tahu nggak?
Pas ini viral, saya pernah bilang sama dia.
Jadi aku yang ngiringin gitarnya, dia yang nyanyi.
Tapi dianya gak mau.
Padahal kan itu kan siapa tahu bisa jadi rezeki.
Terus kita jadi duet maut yang fenomenal gitu.
Ngeyel banget ya jadi orang.
Gue kan udah bilang juga gue nyanyi cuma sebagai hobi doang.
Gue gak pengen terkenal.
Gue cuma hidup dengan tenang, tau gak?
Lagian siapa juga yang mau apa namanya duet-duet sama lo.
Ih, ogah.
Eh, harusnya lu tuh bangga bisa duet sama gue karena apa?
Ya, jodoh lu, partner hidup lu, sekaligus jadi duet maut lu.
Ih, siapa juga mau duet maut sama lu?
Gak ada duet maut duet mautan sama lo.
Eh, tapi lucu tau kalau kita duet maut.
Lu bayangin deh.
Kita panggilkan kerupuk kulit featuring botol kecap berdosa.
Oh, itu nggak ada lawan tuh.
gak ada yang nonton
gak ada yang nonton sama lu
Pasti terngiang-ngiang itu.
Bisa diem gak sih botol kecap?
Tinggal take down aja, ribet loh.
Kamu lihat nih.
Komentarnya si peri hitam itu nyebelin banget kan?
Ibu jadi keinget temen kamu yang jatuh dari tangga.
Pasti satu sekolah nyalahin kamu ya sayang.
Udah, Ibu tenang aja.
Baik baik aja kok.
Satu sekolah loh yang nyalahin kamu.
Botol kecap.
Ibu minta tolong ya sama kamu jagain El.
Tante tenang aja.
Tanpa tante minta, saya pasti jagain Michelle kok.
Bagaimanapun juga kan Michelle jodoh saya.
Masa nggak saya jagain?
Iya, pokoknya tante percayain El sama kamu.
Eh.
Ibu malah percayanya ke botol kecap.
El kan bisa jaga diri sendiri.
Eh, udah sih gak apa-apa.
Ini tuh nyokap lu tuh lagi latihan tau gak ngelepasin anaknya sama saya.
Latih buat apa?
Kan calon mantunya.
Gak ada calon mantu calon mantu.
Mimpi lu, aduh.
Kok mimpi sih?
Lupa udah dapat ini lampu hijau.
Udah, balik yuk.
Bu, anterin keluar aja, Bu.
Biar salam-salam udah selesai pulang.
Udah, ayo pergi.
Yang halus dong kalau ngusir.
Ya udah berantem terus.
Sini anak dua, heran deh ibu.
Gak, Rifki cuma mau tanya aja sih sama papa.
Papa udah putus ya sama mamanya Michelle?
Kamu kenapa nanyain itu?
Gak apa-apa sih.
Semalam itu Rifki diundang sama mamanya Michelle untuk makan di rumahnya dia.
Nah, entah kenapa sikap mamanya Michelle ini tuh nggak berubah, Pa.
Masih sama seperti kayak pertama kali kenal sama aku.
Nah, kayaknya mamanya Michelle itu belum tahu ya kalau Rifki itu anak dari pacarnya.
Mila memang belum sempat ketemu sama Rifki sebagai anak aku.
Apa jadinya kalau Mila tahu Rifki itu sebenarnya anak aku?
Pak, ini menurut Rifki ya.
Harusnya papa kasih tahu sama mamanya Michelle sih.
Tentang kita berdua.
Supaya apa? Supaya masalah ini tuh bisa jelas gitu loh.
Dan gak berlarut-larut.
Yang pada akhirnya nanti kan papa juga akan putus sama mamanya Michelle.
Kalau gitu Rifki duluan ya, Pak.
Omongan Rifki ada benarnya.
Aku juga gak bisa menggantung hubunganku sama Mila selamanya.
Kalau nantinya Mila.
Akan tahu juga tentang siapa aku dan Rifki.
Lebih baik aku selesaikan masalahnya dari sekarang saja.
Walaupun nanti hubunganku dan Mila harus berakhir.
Ini yang terbaik juga untuk aku dan Mila.
Dan untuk hubunganku dengan Rifki.
Kedatangan saya ke sini, Pak.
Untuk meminta pertanggungjawaban Michelle atas kejadian yang menimpa.

Saya akan panggil Michelle untuk meminta keterangannya.
Oh, siap, oke, Pak.
Permisi ya, Pak.
Mengenai kejadian yang menimpa putri Ibu.
Kami pihak sekolah sedang melakukan investigasi.
Selaku guru BK.
Dan kebetulan Pak Togar sedang ikut investigasi.
Biar datang ke sini.
Baik, Pak. Saya tunggu.
Ini kan ada CCTV yang mengarah ke sini semua ya.
terima kasih pak
Yuk.
Bisa datang ke ruangan saya sekarang?
Sebentar ya, Pak.
Oh, jadi gini.
Kamu periksa semua CCTV yang mengarah ke sini, ya.
Jangan sampai ada yang lewat.
Soalnya saya mau ke ruangannya Pak Basuki dulu.
Ya, diperiksa semua.
Semuanya jangan sampai ada yang lewat ya.
Lu lihat aja orang yang kemarin di kantin apa begitu.
Tapi bener sih.
Gitu.
buku buku yang sakit
kita kalau ga brass di tiangin lagi
Ketawa.
Lu sama.
Di
sudah sudah ada aja
Kali orangnya nih. Eh, tangan lu ah. Di kepala gua. Ban lu.
Gak mungkin dong, Ra, gue ngasih bunga cuma satu, gue tuh ngasihnya banyak.
Bener tuh, Ra. Kalau si Ardi nih, kalau beli mah sama toko-toko bunga juga ya kan.
Pada ngantri.
Itu.
Jangan dik.
Oh, jangan-jangan bunga ini dari Vero.
Karena Opa Davin gak mungkin kasih gue bunga.
Secara Opa Davin kan tahu gue paling alergi sama bunga.
Gue kan jadi bersin terus.
Gue buang aja deh bunganya.
Sama abang-abangnya di sini tuh.
Pada ngantri.
Penuh dong sini sekolahnya.
Sampai masuk kelas bingung nih.
Jangan-jangan Davin yang naruh bunga di lacinya Rara.
Davin emang gak pernah kapok deketin Rara terus.
Padahal dia kan udah diputusin sama Rara.
Davin emang harus gue kasih pelajaran biar dia gak terus-terusan gangguin Rara.
Lu mau ke mana, Di?
lo mau kemana
lo mau kemana
Bu.
Sampai jumpa.